Pemerintah Indonesia terus berupaya untuk memastikan ketersediaan vaksin virus corona bagi masyarakat.
Berdasarkan data dari Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional,
Indonesia setidaknya membutuhkan sebanyak 320 juta dosis vaksin.
Saat ini pemerintah Indonesia sedang mempersiapkan MOU dengan beberapa produsen terkait pengadaan vaksin.
Vaksin untuk menangkal virus COVID-19 menjadi harapan bagi semua negara.
Saat ini pemerintah Indonesia menggandeng PT Bio Farma untuk mengembangkan vaksin COVID-19.
Dalam diskusi yang diadakan Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional,
Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto menjelaskan.
Hingga kuartal keempat 2020, pemerintah akan menyiapkan sebanyak 271,3 juta dosis.
Dari total 320 juta dosis yang dibutuhkan.
Vaksin tersebut rencananya akan didapat lewat MOU dengan beberapa lembaga vaksin.
Berdasarkan vaksin yang ada perlu dua dos, yaitu 320 juta.
Nah, terhadap kebutuhan itu pemerintah sedang membuat semacam MOU atau pengikatan untuk jumlah tersebut.
Samping itu juga ada beberapa perusahaan yang juga mempersiapkan kerjasama.
Nah, ini adalah untuk vaksin mandiri.
Saat ini kebutuhan vaksin di Indonesia cukup mendesak karena angka kasus harian positif di Indonesia.
Masih berada pada kisaran 4.000 kasus per hari.
Kesadaran masyarakat terhadap protokol kesehatan yang mulai menurun dianggap menjadi salah satu penyebab.
Dari hasil operasi justisi Polri selama bulan September dan Oktober 2020.
Tercatat adanya penindakan terhadap pelanggaran protokol kesehatan sebanyak sekitar 5.300.000 kasus.
Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo juga khawatir adanya penularan pada saat demonstrasi.
Bahwa kami di Satgas sangat khawatir, saya ulangi lagi, sangat khawatir ketika terjadinya kerumunan.
Karena proses penularan COVID ini bukan diakibatkan oleh hewan.
Seperti halnya flu burung dan flu babi.
Tetapi oleh manusia.
Dan kerumunan manusia, kita tidak bisa pastikan bahwa semuanya dalam kondisi yang aman.
Selain vaksin, Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional juga menargetkan pertumbuhan ekonomi pada kisaran minus 1 hingga 0,6%.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.